Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim menjawab rencananya menghapus ujian nasional di sekolah.
Nadiem menyatakan pendidikan karakter serta kemampuan siswa tak bisa dinilai hanya dari soal berupa pilihan ganda.
Dan berikut cuplikan wawancara anchor CNN Indonesia Desi Anwar dengan Nadiem Makarim.
Jadi di luar daripada mengganti UN jadi asesmen kompetensi ya.
Idealnya seperti apa?
Sangat sulit mengetes kreativitas, kemampuan berkolaborasi dengan suatu standardized test.
Nggak semua yang penting dalam pendidikan itu bisa diukur dalam tes pilihan ganda.
Itu harus pertama dimengerti.
Bahwa sebenarnya hal-hal yang lebih penting lagi yaitu kreativitas, kolaborasi.
Kreatif, kemampuan berkolaborasi, kemampuan komunikasi, kemampuan untuk punya compassion terhadap sesama.
Itu hal-hal yang sangat sulit diukur dengan pilihan ganda.
Makanya yang kita ingin lakukan adalah membuat aktivitas-aktivitas di dalam kelas itu partisipatif.
Kuncinya.
Di depan berceramah, mengajar, dan murid semua mendengarkan, bukan seperti itu lagi.
Sekarang ini metodenya adalah ada silabus yang dikontrol secara pusat.
Itu ada materi.
Sekarang asumsinya adalah guru punya itu materi harus ditransfer kepada murid.
Murid tinggal dengerin aja, menghafal, lalu nanti dites.
Ini bukan namanya pembelajaran.
Ini adalah namanya menghafal.
Nah, proses pembelajaran adalah sebenarnya proses refleksi.
Di mana gurunya pun harus melakukan refleksi.
Di mana apa itu kurikulum, dia olah lagi.
Dalam diri dia olah lagi, dia buat penilaian sendiri.
Dari proses itulah guru mulai mengerti esensi dari pembelajaran kurikulum itu.
Baru setelah itu dengan muridnya, muridnya pun harus berpartisipasi dalam proses itu.
Harus berdiskusi, bertanya, muridnya yang harus presentasi, menyebut lagi apa.
Yang diutarakan oleh guru.
Perdebatan harus terjadi dan juga harus banyak tanya, banyak coba, banyak berkarya.